Ratusan rumah warga di 5 desa di Kabupaten Aceh Barat, Aceh.
Hingga Minggu dini hari terendam banjirop atau gelombang pasang air laut.
Rumah warga terendam hingga ketinggian 50 cm.
Kondisi ini diperparah hujan yang terus mengguyur kawasan ini.
Akibatnya sejumlah warga terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Serta ke rumah sanak saudaranya.
Namun masih ada warga yang memilih bertahan di rumah masing-masing.
Untuk saat ini kami tetap waspada di posko.
Anak-anak sudah kami bawa ke tempat keluarga terdekat ya.
Saat ini warga sangat membutuhkan bantuan air bersih dan makanan.
Sebab dapur rumah mereka tidak bisa digunakan untuk memasak.
Meski bantuan terus berdatangan ke posko darurat.
Sebagian warga mengaku masih belum mendapat bantuan sembako dan juga air bersih.
Nggak bisa dalam kondisi seperti ini.
Yang sangat dibutuhkan sekarang air bersih gitu kan.
Air bersih.
Sembako, mie instan lah ya kan.
Sumur pun udah asin.
Sumur sudah asin, air bersih.
Tempat tidur pun sudah basah.
Sementara itu, Camat Johan Pahlawan Sabirin mengaku.
Bantuan tahap pertama bagi korban banjirop sudah disalurkan.
Radius jiwa ya.
Bantuan untuk sementara ini.
BPBD sudah menyalurkan bantuan.
Juga dinas sosial.
Pemerintah Kabupaten Aceh Barat meminta warga setempat untuk tetap waspada.
Sebab diprediksi banjirop terus terjadi selama bulan purnama.
Adapun banjir terparah terjadi di Desa Pasir, Kampung Belakang, serta Desa Ujong Kalak.
Supriyadi, Aceh Barat, Aceh.